Siapa kau sebenarnya? Aku sendiri tidak tahu siapa diriku. Aku hanya diberi petunjuk oleh
Seorang sakti bahwa aku harus mencari Windusana. Untuk apa? Karena dia
Ayahku dan ibuku Dia Kasmala. Mungkin ini semua salahku. Apa maksudmu? Beberapa bulan yang

Sama Kang Bejo. Ya sudah, kalau capek itu istirahat dulu. Kasihan kandunganmu toh. Nggih, makasih ya, Bu. Iya. Udah, sama-sama ya. Udah, duduk ya. Jadi begitulah Kang Mas ceritanya.
Aku minta maaf karena aku teledor, tidak menuruti pesan-pesan dari Kang Mas. Aku siap menerima hukuman dari Kang Mas sekarang. Sudah.
Apa yang sudah terjadi tidak perlu kau sesali. Daripada

Orangnya baik, istri saya juga baik. Tapi kenapa nasibnya
Tidak beruntung begitu ya? Mungkin kena kutukan kali, Kang. Kutukan? Kutukan apa? Apa toh? Jangan.
Sembarang sampean bicara. Mungkin Sang Maha Kuasa mau menunjukkan kebesarannya pada kita. Makanya.
Aku harus lakukan ini? Semuanya.
Keluargaku. Gusti, hamba kembalikan pemberianmu. Maaf, siapa kau? Aku adalah Dewi Angin-Angin. Aku datang untuk membantumu. Membantu apa? Bukan.
Perjalanan hidupmu, kau terlahir dari seorang rahim wanita karena
Maaf juragan, saya minta juragan menemui ular itu.
Di kebun wetan kami makan ular yang besar sekali, Juragan.
Baru kali ini aku melihatnya, Juragan.
Terus apa hubungannya?
Ular itu ternyata bisa bicara. Dia menyebut-nyebut nama juragan.
Saya khawatir akan mengganggu warga, Juragan.
Sana juragan itu.
Siapa kau sebenarnya?
Aku sendiri tidak tahu siapa diriku.
Aku hanya diberi petunjuk oleh seorang sakti bahwa aku harus mencari Windusana.
Karena dialah ayahku dan ibuku Diah Kasmala.
Dan ini istriku, Lia Kasma.
Kang, ternyata mimpi-mimpiku jadi kenyataan.
Kita akan menghadapi cobaan yang berat, Kang.
Ini sudah kehendak Yang Kuasa. Lalu apa yang harus kita
Aku harus pergi ke tempat lain.
Bersama ular itu.
Aku rela.
Di situ, Juragan.
Sudah masuk aja.
Nggak apa-apa ya.
Sebaiknya kamu pergi saja.